Lu udah ngambil kartu pelajar belum di restoran?
Berarti kemarin tuh lo yang ngerjain gue?
Lagian lu katro.
Pakai ngajakin Laura makan malam lagi.
Eh, denger ya.
Laura itu hak patennya ada di gue.
Hei, Glenn, kamu tuh kenapa sih?
Udah lu tenang aja lu. Lu tenang, jangan panik lu, jangan.
Tenang, tenang. Tuh dia nunjuk-nunjuk ke arah kita tuh.
Gue nggak mau masuk penjara lagi, Di. Lu aja yang masuk kali ini.
Makanya jangan bawel lo.
bapak bapak bapak
Ayo, Pak. Selamat malam, Pak.
Jalan Cempaka sebelah mana ya?
Oh, Bapak lurus, ntar nggak jauh dari belokan Pak, Bapak belok kanan.
Dari belokan itu ke arah kanan jauh nggak, Pak?
Ah, gampang.
makasih ya pak ya
selamat malam pak
Ah, cepetan dong, Mbak. Lapar nih.
Iya, cepetan, Mbak.
Aduh, cara makannya gimana ya?

Sopan banget. Ya, ya.
Pada penyakit kan?
Minta pilnya dong.
Ini Mbak bilnya.
Kasih ke dia aja.
Ini nggak salah.
Eh, mbak, mbak, mbak.
Uang gue sekarang tuh lagi kurang banget nih ya.
Tapi apa ada jaminannya?
Nah, ini kartu pelajar gue.
Nah, kalau misalnya ada apa-apa,
Lu bisa cari gue di sini.
Nih.
Bener kan, Mas sekolah di sekolah elit ini?
Iya, gue sekolah di sekolahan elit itu.
Tuh, itu kan foto gue tuh.
Eh, jadi gimana?
Eh, thank you banget ya.
Lu udah ngambil kartu pelajar belum di restoran?
Berarti kemarin tuh lo yang ngerjain gue?
Lagian lu katro.
Pakai ngajakin si Laura makan malam lagi.
Eh, denger ya.
Laura itu hak patennya ada di gue.
Ada lomba balap sepeda nih.
Wah, gue harus ikut nih.
Kalau gue juara, pasti Laura bakal perhatian sama gue.
Lihat aja pembalasan dari gue.
Selama gue masih ada, lu gak akan kelihatan keren depan Laura.
Eh, gue datang dong. Balik sepeda. Lu kira
Kira dong, kita ini nunggu di sini dari tadi.
Orang gua mau daftar. Lucky, Lucky, Lucky.
Iya lu. Dateng-dateng main nyerobot aja lu.
Ya terus kenapa? Gue calon juara.
Lu nggak usah ikut, lu nggak bakalan juara.
Eh, semua orang di sini tuh dianggap sama, nggak ada yang istimewa.
Lu mau nyari masalah di sini ya?
Udah, jalan rame-rame udah.
Hehehe.
Thank you ya, Opi. Sekalian dong ambil minuman buat aku haus nih.
Lo gak bisa apa ambil sendiri?
Tuh di depan juga ada.
Aduh, nggak denger.
aduh gak denger
Tahu nggak? Ternyata Glenn itu suaranya bagus banget.
Ternyata he's so cool. I like him so much.
Gue tuh happy aja. Gue tuh bayangin kalau Glenn jadi artis top.
Terus gue jadi pacarnya. Gue setiap hari ada di TV.
Terus setiap infotainment selalu wawancara gue.
Terus gue jadi famous deh.
Pi, lo tuh kenapa sih?
Ya seneng lah.
Masa lo terkenal gue gak seneng sih?
Oh my gosh, lo tuh kenapa sih?
Gak apa-apa, ini bagian dari perjuangan.
Perjuangan. Eh, tahu gak sih?
Kita udah 63 tahun merdeka, nggak pakai berjuang-perjuangan lagi.
Enggak, apa? Ini bukan masalah kemerdekaan rakyat Indonesia.
Tapi ini perjuangan untuk mendapatkan kamu.